Bingung memilih menu yang cocok saat berbuka nanti?
Mungkin menu satu ini patut Anda coba.
Ya, mie Aceh namanya.
Mie kenyal berbalut rempah asal Serambi Mekah ini.
Ternyata makin lezat jika dipadukan dengan martabak telur Sumatera.
Penasaran bagaimana penyajiannya?
tampilan taburi mie dengan bawang goreng daun seledri serta beri dua buah udang yang telah
Memadukan penyajian mie Aceh dengan martabak telur Sumatera. Perpaduan yang dilakukan agar penikmat kuliner tidak bosan.

dari mimi yang lain ini aceh ini kandungan rempahnya lebih banyak sementara kita tahu
rempah itu banyak sekali zat zat herbal yang bagus untuk peredaran darah di lebih dari ke
healing ya proses untuk badan kita biar seger biar senang mie aceh dan martabak sumatera ini
Setelah berbentuk dan warnanya agak kecoklatan, angkat dan tiriskan. Untuk menambah rapi penampilan, taburi mie dengan bawang goreng, daun seledri, serta beri dua buah udang yang telah direbus. Sedangkan untuk martabak telurnya,
Diberi hiasan cabai rawit di atasnya, kerupuk melinjo, dan acar. Kedua menu asal Sumatera ini pun siap disajikan. Ah, mantap. Keistimewanya dari mie yang lain, mie Aceh ini, kandungan rempahnya lebih banyak. Sementara kita tahu, rempah itu banyak.
Enak ya, karena ini menu berbeda daripada biasanya. Di sini ada martabak telur sama mie Aceh.
Nah, mie Aceh ini banyak mengandung rempah-rempah ya, ada 12 rempah yang bermanfaat sekali bagi kesehatan manusia.
Cita rasa yang berbeda dibanding dengan mie mie pada umumnya membuat mie Aceh semakin digemari.
Nah, bagi Anda pecinta kuliner, patut mencoba menu yang satu ini. Dijamin Anda bakal ketagihan.
Lukman Rozak, Surabaya.